Selasa pagi, tim Swab Hunter Kecamatan Bubutan Surabaya melakukan razia protokol kesehatan.
Tim gabungan yang terdiri dari Satpol PP, Linmas, Babinsa TNI, Babin Kamtibmas Polri, dan Satgas COVID-19 Kota Surabaya ini.
Menyisir wilayah, mencari warga yang kedapatan tidak memakai masker.
Fokus tim Swab Hunter adalah melakukan tes swab secara acak.
Khususnya terhadap mereka yang melanggar protokol kesehatan atau prokes.
Namun tidak semua warga pelanggar prokes langsung bisa diswab.
Ada yang mendapat teguran lisan ataupun sanksi sosial.
Pelanggar yang akan diswab dibawa dengan mobil Satpol PP ke puskesmas terdekat.
Sanksi ini tidak hanya berlaku bagi warga Surabaya.
Namun juga warga luar kota yang tertangkap melanggar protokol kesehatan di Surabaya.
Saya sholat dulu di musola, nggak pakai masker.
Masker mau dipasang, baru mau dipasang keluar dari gang, itu sudah dipanggil.
Ya itu ya apa sedikit lah.
Ya enggak tahu ya, ini pengajaran ya.
Ya senang sih karena ya menjaga kesehatan juga ngecek kesehatan sendiri.
Namun, tidak semua warga yang terjaring razia.
Swab Hunter ini bersedih layaknya penerima sanksi atau hukuman.
Kan saya posisinya nggak mungkin kena.

Nanti kita bayar kan.
Kalau nggak ada ini gratis malah senang.
Karena saya yakin saya nggak pernah kena.
Swab Hunter ini merupakan salah satu implementasi tes massal yang dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Total disiagakan 315 tenaga medis yang akan melakukan swab di 63 puskesmas di Surabaya dan titik-titik khusus untuk operasi malam hari.
Swab Hunter memang beroperasi 24 jam.
Nggak ada anggaran ya, karena kita memang petugas pemerintah Kota Surabaya kan sudah digaji.
Jadi tidak ada anggaran khusus untuk swab hunter ini.
Tidak ada, ya.
Petugas swab hunter dari kelurahan.
Dari Linmas, dari kepolisian, dari Angkatan Darat lainnya ya.
Nah, Babinsa gitu.
Terus kemudian Satpol PP, petugas kelurahan.
Nah itu kita tidak punya anggaran khusus.
Tidak memakai anggaran khusus.
Jadi ini murni dari teman-teman pemerintah Kota Surabaya.
Kalau reagen itu kita banyak bantuan dari BNPB.
Jadi setelah dilakukan swab, maka hasil spesimennya itu akan
Dibawa ke pemerintah kota Surabaya.
Ke laboratorium kesehatan daerah.
Pada saat itu dilakukan pemeriksaan PCR.
Besok paginya sudah dapat hasilnya.
Sesudah dites swab, pelanggar dikembalikan oleh petugas gabungan ke lokasi awal penjaringan.
Dimulai sejak 1 Oktober sampai Selasa ini, total sudah 2.405 warga telah diswab karena terjaring tim Swab Hunter.
Selain Swab Hunter, Surabaya juga menyediakan lab.
Kesda, Laboratorium Kesehatan Daerah, untuk tes swab bagi warga yang telah menempuh perjalanan antar kota. Wida Subianto, Didin Iswandani.